Kita awali CNN Indonesia Newscast malam ini dari informasi perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Di tengah ramainya aksi demo penolakan Omnibus Law, rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Hari ini Indonesia kembali mencetak rekor tambahan kasus baru harian COVID-19 dengan tambahan 4.850 kasus.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus terkonfirmasi positif COVID-19 di Indonesia berjumlah 320.564 orang.
Kementerian Kesehatan lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan tambahan 108 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 11.580 jiwa.
Di samping itu jumlah pasien positif COVID-19 yang sembuh hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat ada 3.769 pasien sembuh dan totalnya kini mencapai 244.060 orang.